Enak aja lo, gue duluan.
Nah, apa gua bilang?
Gua yang duluan.
Gue belum siap.
Udah atuh udah.
Pak, ojek?
Rawa Bebek 4.
Saya ngojek dulu.
Neng, kalau ada uang pas ya.
Oh ya, sebentar ya.
Iya, ada, Pak.
Maaf, Bu, saya teh mau nagih ongkos. Ongkos apa ya, Pak? Tadi teh ada orang naik ojek saya.
Ke sini saya teh nggak ada kembalian, saya disuruh nukerin dulu. Nah, sekarang ada.
Bu, kembaliannya. Siapa yang naik ojek? Orangnya tinggi. Maaf, Bu. Botak. Pak Irfan. Iya mungkin. Itu.
Suami saya orangnya lagi tidur. Oh, ya udah tuh Bu, ibu aja yang bayarnya. Kalau urusan kayak gitu.
Saya nggak ngerti, nanti Bapak ke sini lagi aja kalau suami saya sudah bangun. Ya tuh.
Neng, ibunya belum pulang ya? Uluh, uluh, berarti belum bisa bayar atuh. Kan tadi saya.
Bilang, Bapak ke sininya sorean aja. Sekarang kan masih siang. Sabar atuh, sabar. Antri.
Turun lu, Im. Kagak boleh bonceng di depan. Erot, lu yang turun, kagak pakai helm. Nih, gua pinjam nih.
Jangan atuh. Ah, Eh, mana ke mana ini?
Tuh, kan ada Mas Ojak. Udah aja satu sama Mas Ojak. Eh, belum Mang Ojak aja. Apaan? Masa gue suruh turun udah nangkring begini?
Jak, punya helm lu, Jak. Pak Haji, ntar kalau saya bawa penumpang gimana? Udah siniin.
Susah, Be. Ayo ah. Udah turun dulu atuh ah. Ah, turun lu ah. Lu juga turun, Im.
Bantu, tarik. Maju.
Tarik lagi. Maju lagi.
Mundur, mundur, mundur dikit, mundur. Terus. Terus, terus, terus, terus.
Mai udah makan siang? Belum, Bang. Kita cari makan di luar yuk. Maaf, Mai kagak bisa.
Bang, kan lagi nungguin yang mesen kue.
Habis nganterin Pak Sopian ke kampusnya. Terus nganterin dia ke kampus temennya. Pantat gue sampai.
Pos, Jak. Enak dong, panen. Lumayan lah. Tisna mana? Gara-gara habis main futsal kemarin badannya kagak enak.
Udah nemu Gang Senggol?
Nah, lurus aja sampai ketemu pos ronda.
Ya, dari situ lurus lagi sampai ketemu gang 7.
Masuk deh situ.
Ya, dari situ lurus lagi sampai ketemu masjid.
Nah, belok kiri dah.
Dari situ kagak jauh lagi kok.
Ya, ntar kalau udah deket, telepon lagi ya.
Maaf ya bang, Mai kagak bisa nemenin makan.
Nggak apa-apa, kan masih ada hari esok.
Oh, kagak. Gua udah makan.
Tadi nemenin Ani makan bakso.
Iya, emang kenapa?
Temen sendiri lu sikat juga.
Lu kan udah punya istri, Jack.
Eh, Pur, gue cuma makan bareng doang.
Kenapa lu gak nyuruh Ani makan bareng sama gue?
Dia minta anterin cari makanan.
Gue juga diajak makan bareng.
Lagian gue lapar, gue males balik ke rumah makan di rumah.
Kan dia yang minta temenin, ya gue temenin.
Kenapa lu gak nyuruh dia minta anterin sama gue?
Mana gue tahu orang di teleponnya gue.
Eh, mau ke mana lo?
Bukan urusan lu.
Bukan urusan lu.
Berarti lo kesel sama gua.
Bukan urusan lu yo, Jak.
Beh, Ji, sampai di sini aja yang nganterinnya.
Soalnya susah kalau boncengan bertiga.
Lu aja yang turun biar si Odi nganterin gua.
Em, lu yang kudu turun, bukan gua. Ulu.
Udah dua-duanya turun biar adil.
Ah. Hei, Be.

Kamu tadi habis makan sama ojak ya?
Katanya nggak ke mana-mana.
Kok keluar bareng sama ojak?
Aku cuma minta antar cari makan kok.
Kenapa kamu gak nelpon gue?
Lupa. Besok-besok gantian deh aku ajak Mas Pur.
Maaf, tadi istri saya nggak ngerti.
Nah, ini ongkosnya.
Ini kembaliannya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Sama sama, mari Pak.
Assalamualaikum.
Tis, gimana sekarang udah baikan?
Sok atuh, sekarang Bapak istirahat dulu.
Ini teh helm siapa?
Itu teh helm Mas Ojak, Tis.
Tolong anterin sama dia ya.
Tadi teh Bapak mau ke pangkalan keburu capek.
Kayaknya Bapak gantian, Tis.
Tolong kerokin ya.